Lu nggak punya bakat yang berisiko tinggi.
Copet, ngerampok, atau maling.
Kalau lu mau ikut tim gua,
Lo masuk tim gua.
Tim tukang tipu.
Toh tadi katanya gratis.
Ini. Matur nuwun, Mbah. Ya, monggo. Ini di mana, Yanti? Ini Yogyakarta.
Sekarang kita cari masjid.
Orang itu gampang. Tapi kalau
Dari teman saya nih, Bonji. Dia mau gabung.
Kasian, Bang, di mana-mana udah nggak ada.
Kita celaka. Lu sendiri ngalamin.
Sudah beberapa kali.
Kejar masa, untung gak ketangkap. Kalau ketangkap, bisa apa kamu? Hah? Ya, maklumin deh, Bang.
Dia kan masih dalam taraf belajar. Tapi dia berbakat, Bang. Ya. Iya, Bang. Lagi pula sudah lama idolain Abang.
Dan lu, Caing, nggak usah ngomong bakat sama gue. Gue ini lebih dulu lihat matahari daripada lu berdua. Lu berdua nggak tahu gedenya gue kayak gimana. Tapi gue
Tahu kecilnya lu berdua. Lu nggak punya bakat yang berisiko tinggi. Copet, ngerampok.
Atau maling. Kalau lu mau ikut tim gua, lu masuk tim gua, tim tukang tipu. Gimana? Ya bang, sorry bang.

Lagi lu. Ah, lu mendingan lu.